Sebuah mobil kedai kopi di alun-alun Kota Serui,
Kabupaten Kepulauan Yapen, Papua.
Memberi penawaran menarik untuk bisa merasakan.
Nikmatnya kopi dengan berbagai rasa secara gratis.
Mereka yang ingin mendapat kopi gratis itu.
Hanya perlu menunjukkan bukti telah dua kali disuntik vaksin COVID-19.
Promosi ini dilakukan sebagai cara mengajak masyarakat.
Khususnya pemuda atau kaum milenial.
Dan juga penikmat kopi lain.
Agar divaksin sesuai dengan anjuran pemerintah.
Namun promosi ini tidak berlaku bagi warga.
Yang belum mendapat vaksin COVID-19 dua kali.
Promosi kopi gratis ini akan berlangsung.
Hingga akhir Juli mendatang.
Adapun di Bekasi, Jawa Barat.
Warga yang sebelumnya mengalami ketegangan saat divaksin.
Dapat segera tersenyum lega.
Setelah polisi mengajak masyarakat menyantap.
Mie dan bakso secara gratis sehabis mengikuti vaksinasi.
Paguyuban pedagang mie dan bakso Kabupaten Bekasi.
Menyediakan 200 porsi mie dan bakso.
Sesuai dengan ketersediaan dosis vaksin.
Pada hari ketiga pelayanan vaksinasi presisi.
Yang digelar Polsek Cikarang Utara Kamis siang.
Ya, kami dari Asosiasi Pedagang Bakso Indonesia.
Khususnya yang ada di Kabupaten Bekasi.
Mensupport atas kegiatan polisi.
Dalam memberikan vaksin gratis kepada masyarakat.
Untuk itu kami juga ingin membantu polisi.
Bahwa orang-orang yang setelah divaksinasi.
Untuk memakan bakso secara gratis.
Karena tingginya antusiasme warga.
Polsek Cikarang Utara harus menambah kuota vaksin.
Pihak kepolisian akan terus membuka.
Tenda pelayanan vaksinasi.
Untuk mendukung program vaksinasi nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.